Jokowi resmikan Bendungan Paselloreng. Bendungan yang dibangun semenjak 2015 ini bisa menampung 138 juta meter kubik dan mengairi 8.500 hektar sawah serta meningkatkan frekuensi tanam pada petani di sekitar.
Bendungan Paselloreng ini sudah dilengkapi dengan bendung irigasi Gilireng yang akan sangat bermanfaat untuk mendukung Sulawesi Selatan sebagai lumbung pangan nasional.
Presiden pun menegaskan bahwa pemerintah akan terus berkomitmen menyediakan suplai air secara berkelanjutan untuk menjaga ketahanan pangan nasional.
Salah satu komitmen pemerintah diwujudkan dengan menyelesaikan 17 bendungan yang tersebar di seluruh Indonesia hingga Desember mendatang.